Ketua Asosiasi Petani Kelapa Sawit Apkasindo Perjuangan Alfian Al-Rahman menjelaskan,
Saat ini petani sawit sedang dilanda krisis akibat turunnya harga tandan buah segar TBS sawit.
Indonesia memiliki sekitar 16 juta hektar perkebunan sawit.
7 juta hektare di antaranya merupakan milik petani sawit mandiri.
Para petani sawit ini merasa sejak diterapkannya domestic market obligation.
Dan domestic price obligation untuk minyak sawit mentah oleh pemerintah.
Harga tandan buah segar sawit merosot tajam. Kami dari
Sawit menilai ada pihak-pihak tertentu yang memanfaatkan kesempatan dalam kondisi ini untuk membeli harga TBS petani yang murah. Lumayan. Jadi kalau selisihnya 500 sampai 1000 per kilo, berapa banyak yang dia beli dalam 5-6 hari? Itu bisa jutaan ton seluruh Indonesia. Berapa margin mereka di situ? Sementara Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kementerian Perdagangan Oke Nurwan menjelaskan,
Tingginya harga minyak goreng saat ini merupakan anomali akibat pandemi COVID-19.
Dan terganggunya pasokan minyak nabati dunia, di mana minyak sawit berkontribusi 43%.
Hal ini menjadi tanda tanya besar mengingat Indonesia adalah produsen minyak sawit nomor 1 dunia.
Oke berpendapat permasalahan tingginya harga minyak goreng bukan karena oligopoli.
Atau dominasi pasar oleh beberapa.
Pelaku industri sawit dan turunannya.
Karena industri ini telah berjalan normal selama bertahun-tahun.
Pemerintah sangat mendukung iklim perdagangan yang sehat.
Pemerintah tidak ingin persaingan usaha yang tidak sehat terjadi.
Yang memang ber.
Melaksanakan tugas dan fungsi untuk menjamin persaingan usaha, iklim perdagangan yang sehat itu berjalan.
Kalau alasan-alasan yang disampaikan ini.
Itu berarti kan sudah lama terjadinya.
Kenapa baru dideteksi sekarang?
KPPU Ukay Karyadi menyampaikan.
Berdasarkan data KPPU tahun 2020.
Ada 10 akuisisi perkebunan sawit oleh perusahaan yang lebih besar.
Berdasar data KPPU,
Terdapat 74 perusahaan di industri minyak goreng.
Yang tergabung dalam dua asosiasi.
Yaitu GIMNI dan AIMI.
Akan tetapi jika dikerucutkan,
Hanya terdapat 30 perusahaan.
Serta 4 hingga 5 perusahaan.
Yang menguasai hampir 50-60% pasar.
Nah, perusahaan-perusahaan tersebut mulai besok.
KPPU akan dipanggil.
Untuk dimintai keterangannya.
Terkait adanya indikasi kartel.
Nah, kenapa ada yang di kartel?
Seperti yang saya ungkapkan beberapa waktu lalu.
Jadi ketika ada kenaikan di inputnya,
Di harga CPO-nya.
Itu dijadikan momentum.
Oleh para pelaku minyak.
untuk mencari keterangan
Untuk menaikkan harga produknya.
Padahal seharusnya kan.
Mereka yang terintegrasi secara vertikal.
Mendapat pasokan dari kebunnya sendiri.
Kebun di hulunya mereka menguasai.
Di hilirnya mereka menguasai.
Mereka tapi tetap mengacu pada harga internasional.
Kalaupun harga minyak gorengnya dinaikkan,
Mereka akan tetap laku di pasaran.
Karena permintaan terhadap minyak goreng ini.
Berapapun harga yang ditawarkan akan di.
Beberapa waktu lalu pihak KPPU akan memanggil.
Pengusaha minyak goreng untuk meminta keterangan.
Atas dugaan kartel dibalik kenaikan harga minyak goreng.
Tim Liputan CNN Indonesia.